Terima kasih, terima kasih, terima kasih.
Sukses dilaksanakan di Bali pada 8 hingga 14 Oktober 2016.
Kehadiran sekitar 36.000 delegasi dan peserta dari seluruh penjuru dunia ini.
Tentu saja tidak disia-siakan oleh Bank Indonesia.
Untuk memperkenalkan berbagai potensi ekonomi Indonesia kepada dunia.
Melalui berbagai hasil kerajinan UMKM binaan.
Bank Indonesia menampilkan hasil karya anak bangsa yang berkualitas premium.
Dan mampu menembus pasar global.
Para delegasi dan peserta dapat melihat dan menikmati keindahan ragam corak batik.
Dan kerajinan yang menjadi perwujudan kekayaan budaya Nusantara.
Mereka juga dapat membeli produk UMKM binaan Bank Indonesia ini.
Sebagai buah tangan dari bumi Khatulistiwa.
Penyelenggaraan Annual Meetings 2018 ini.
Sangat besar manfaatnya bagi Indonesia untuk memperkenalkan beragam kekayaan budaya.
Maupun wisata Indonesia ke mata dunia.
Melalui ajang ini, diharapkan sektor pariwisata dan hasil UMKM.
Dapat semakin tumbuh dan berkembang sehingga mampu menjadi penopang bagi perekonomian nasional.
Bali is a wonderful island, of course. The
And so we are very happy to be here.
They are friendly, and to me, it's an opportunity to do business with the Indonesians.
Selain menampilkan beragam potensi UMKM,
Bank Indonesia juga mengirimkan para generasi baru Indonesia atau GenBI.
untuk turut dalam gelaran annual meetings dua ribu delapan belas ini
Genbi yang merupakan mahasiswa terbaik penerima beasiswa Bank Indonesia.
Yang berasal dari berbagai perguruan tinggi negeri di tanah air.
Bank Indonesia memfasilitasi 12 mahasiswa berprestasi dari 8 universitas ini.
Untuk mengikuti berbagai kegiatan dalam IMF World Bank Group Annual Meetings 2018.
Sebagai bagian dari upaya Bank Indonesia.
Untuk mendukung peran generasi muda dalam dunia ekonomi dan keuangan.
Mulai dari acara yang sifatnya untuk
Dan juga banyak acara-acara yang sifatnya filantropis.
Dan juga yang paling saya sukai adalah mengenai tema financial technology.
Menurut aku ini sebagai ajang unjuk gigi kepada dunia.
Bahwa Indonesia adalah negara yang berkembang.
Tapi Indonesia mampu untuk mengadakan acara sebesar ini.
Dan kalau saya tentunya di sini mendapatkan pengetahuan serta wawasan yang lebih banyak lagi.
Yang tidak saya dapatkan di lingkungan kampus maupun di luar kampus sebelumnya.
Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral ini.
Diharapkan dapat semakin mengukuhkan peran Indonesia di forum internasional.
Sekaligus mampu berdampak positif bagi perekonomian nasional.
Terima kasih dunia untuk kepercayaannya dan kehadirannya.
Dengan senang hati kami menanti kedatangan Anda untuk kembali.
Di setiap makna Indonesia.